Kita ke informasi selanjutnya, keberadaan salah satu korban tsunami Pandeglang, Rifan Aditya,
Sempat tak diketahui keluarganya.
Setelah pengelola RSUD Berkah Pandeglang mengumumkan lewat media sosial.
Keluarga yang berdomisili di Yogyakarta akhirnya bisa menemukan Rifan pada hari ketiga pasca tsunami.
Rifan Aditya, korban selamat akibat terjangan tsunami di Selat Sunda, tak dapat menghubungi keluarganya.
Ia tak tahu keberadaan ponselnya.
Pria 28 tahun asal Bantul, Yogyakarta ini berada di Anyer bersama rekan kerjanya saat tsunami menerjang.
Pihak RSUD Berkah Pandeglang berinisiatif menyebarkan informasi lewat media sosial Facebook.
Pihak keluarga akhirnya baru mengetahui kabar mengenai Rifan pada Senin 24 Desember pukul 5 sore.
Sukio, ayah Rifan langsung berangkat ke Pandeglang bersama adik korban Ahmad Fauzi.
Ya itu Facebook semua, saya lihat di TV semua.
Lanjut tetangga saya itu lapor.
Rumah saya itu banyak yang gini namanya Ripan Mustafa kena tsunami di tempat kejadian.
Itu langsung sini.
Sukio bersyukur putranya masih selamat.
Rifan yang baru bekerja di Tangerang selama 3 bulan bersama rekan kerjanya mengadakan acara di salah satu villa di Anyer, Banten.
Saat kejadian, Rifan mengaku terseret ombak dan terombang-ambing di tengah laut selama lebih dari 8 jam.
Kapan Bapak ditemukan sama penyelamat?
Aku nggak ditemukan sama penyelamat.
Itu kan udah terlempar agak jauh.
Kan air agak surut.
Nah itu kan alhamdulillah aku bisa bernafas.
Terus jalan kaki sekuat tenaga.
Walaupun itu kan kadang apa namanya muntah-muntah juga.
Berhenti bentar, muntah.
Muntah lagi, jalan kaki lagi sampai ke jalan raya.
Rifan sempat pasrah, terlebih dirinya mengaku tak bisa berenang.
Ia bersyukur masih diberi keselamatan.
Saat ini ia harus menjalani serangkaian operasi paru-paru akibat menelan banyak pasir.
Keluarga Rifan berharap ia dapat pulih dan kembali berkumpul bersama keluarga.
Ya, ramai kabar terbaru Gunung Api Krakatau yang berstatus siaga ya atau level 3.
Mari kita lihat juga keramaian warganet dari akun yang pertama.
Ada dari akun Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB.
@sutopo_pn yang mencuit PVMBG menaikkan status Gunung Anak Krakatau.
Dari waspada level 2 menjadi siaga atau level 3.
Dengan zona berbahaya diperluas ya dari 2 km menjadi 5 km.
Masyarakat dan juga wisatawan dilarang melakukan aktivitas.
Di dalam radius 5 km dari puncak kawah.
Dan kemudian kita bergeser ke cuitan selanjutnya.
Ada @AnggiPMT yang mencuit sekarang Gunung Anak Krakatau udah siaga 3.
Sedih rasanya di daerah sendiri lagi dilanda banyak musibah.
Semoga semuanya diberikan keselamatan ya Allah. Amin.
Dan kemudian kita bergeser ke @AnnisaAfa yang mencuit bahwa Gunung Anak Krakatau.
Jadi level siaga, padahal kemarin ini memang.

Semoga semuanya baik-baik saja. Amin.
Terakhir, @megaria08 yang mencuit bahwa status Gunung Anak Krakatau naik dari waspada jadi level 3.
Semoga tidak terjadi hal yang tidak diinginkan.
Nampaknya para netizen memang tidak menginginkan hal-hal buruk yang terjadi.
Tentu saja ya kita doakan bersama.